Ya udah, sampai ketemu nanti di rumah ya.
Sayang, ada apa sih?

Iya Nino, kamu sekarang fokus kerjaan kamu.
Iya, Ibu Chandra.
Suami kan lagi langsung ke restoran siap-siap.
Oh iya, dia mesti persiapan semuanya ya.
Bu Chandra, saya mau mengucapkan terima kasih sekali karena kemarin udah ngejagain Elsa.
Yalah, kan tugas kita berdua.
Kalau gitu biar hari ini gantian saya yang jagain Elsa.
Ibu Chandra bisa istirahat.
Tapi benar bisa ya, nggak repot ya?
Sa, ditemenin sama mama ya.
Iya. Kalau mau makan, mama masakin.
Ini pasti Mbak Andin mau tanya-tanya soal makam lagi.
Gak usah gue angkat ah.
Ntar dia datang ke sini lagi.
Mbak Andin, Ma.
Elsa, kamu di mana?
Gue udah di rumah kok, Mbak.
Nanti Mbak ke rumah ya.
Ada perlu apa emangnya, Mbak?
Ya, Mbak mau ketemu sama kamu.
Sekalian Mbak juga mau bicarain tentang makamnya Nindi.
Ya udah, sampai ketemu nanti di rumah ya.
Ngapain lagi dia?
Ada apa sih?
Ma, aku bener-bener bingung, Ma.
Aku gak tau harus kayak gimana.
Cerita sama mama.
Ini mama ada di sini sama kamu.
Jangan bikin mama cemas seperti ini dong.
Dulu aku pernah bohong.
Soal anak Mbak Andin yang meninggal.
Aku bawa anak itu ke panti asuhan, Ma.
Tolong dijaga ya.
Jangan sampai sakit.
Aku benar-benar bingung saat itu, Ma.
Kalau misal aku minta mama untuk ngerawat dia.
Mama pasti gak mau.
Karena itu anak hasil perselingkuhan.
Mbak Andin di penjara.
Makanya aku bilang meninggal, Ma.
Aku taruh di panti asuhan.
Karena aku nggak tahu harus gimana lagi.
Kalau aku bilang sama Mbak Andin.
Yang ada dia malah stres, mah.
Dia bakalan sedih.
Aku bikin makam palsu itu, Ma.
Mama bener-bener gak habis pikir deh sama kamu.
Kenapa kamu terus-terusan main rahasia-rahasiaan sama mama?
Kamu pernah bilang loh sama mama.
Kamu gak mau buat masalah lagi.
Tapi semua udah terlanjur.
Ya oke, sekarang di mana anak Anda?
Terus kamu pernah nggak hubungin yang punya panti itu?
Kenapa sih Elsa?
Kamu itu mengambil keputusan sendiri terus.
Gak pernah nanya mama, gak pernah nanya papa.
Suka-suka kamu aja sendiri.
Terutama untuk masalah-masalah riskan seperti ini.
Kamu ingat pernah janji apa sama mama?
Kita pulang dari kantor polisi waktu itu.
Kamu janji kamu gak mau bikin mama pusing lagi.
Kamu janji mau jadi adik yang baik.
Gak mau bikin masalah lagi.
Aku bener-bener bingung, Ma, saat itu, Ma.
Ma, aku boleh minta tolong sama mama?
Supaya Mbak Andin sama Papa nggak mindahin makam itu.
sampai jumpa lagi